Tercatat 108 kasus kecelakaan lalu lintas terjadi di Surabaya, Jawa Timur pada Oktober 2022.
Dengan 8 korban meninggal.
Sedangkan pada November jumlahnya meningkat menjadi 129 kasus kecelakaan dengan 20 korban tewas.
Adapun hingga 13 Desember, 43 kasus kecelakaan terjadi dengan 8 korban meninggal.
Jumlah kecelakaan dan fatalitas meningkat karena adanya ketidakpatuhan pengguna jalan terhadap peraturan lalu lintas.
Adapun pelanggaran yang dilakukan adalah menerobos lampu merah, melawan arus, kebut-kebutan di jalan,
Berkendara di bawah pengaruh minuman beralkohol, tidak menggunakan helm dan sabuk keselamatan, serta belum cukup umur.
Satuan Lalu Lintas Polrestabes Surabaya telah menerapkan tilang elektronik statis dan mobile.
Termasuk teguran terhadap pelanggar secara lisan dan tertulis.
Menanggapi peningkatan jumlah kecelakaan dan fatalitas, Satlantas Polrestabes Surabaya meningkatkan penindakan.
Dengan menyita kendaraan dan memanggil orang tua pengendara anak yang belum cukup umur.
Penindakan itu bertujuan menjaring kendaraan yang tidak layak dioperasikan, hasil curian,
Atau yang digunakan menjadi alat kejahatan dan
Balap liar guna memberi efek jera serta meningkatkan tanggung jawab bersama.
Dalam kegiatan-kegiatan ini tentunya kita selektif prioritas.
Ya, apabila masih ada pelanggaran-pelanggaran yang memang masih bisa diberikan teguran secara lisan, secara simpatik tertulis, kita lakukan.
Namun ketika sudah menemui pelanggaran yang tadi, meresahkan, berpotensi menimbulkan laka, maka salah apabila polisi tidak melakukan tindakan.
Karena tujuan kita sebenarnya bukan untuk menilang, bukan untuk menghukum, tapi untuk melindungi masyarakat.
Jangan sampai menjadi korban kecelakaan lalu lintas akibat pelanggaran dilakukan dirinya sendiri ataupun orang lain.
Beberapa pengguna jalan menyatakan setuju dengan wacana pemberlakuan tilang manual untuk mengawasi dan meningkatkan kedisiplinan pengguna jalan.
Kalau bisa ada polisi satu, dilihat, diawasi. Orang Surabaya semua gitu.
Kalau ndak diawasi ya elektronik tok ya ngawur, Mbak.
Jadi setuju ada tilang manual ya? Iya.
Wis gitu.
Aja. Oke, kenapa, Bu? Untuk keselamatan Ibu atau gimana? Ya.
Untuk keselamatan semua.
Kalau saya sendiri sih ya sebenarnya apa ya, sempat merugikan juga gitu loh. Lebih baik di sistem yang lama ada polisinya di perempatan.
Ya mungkin lebih disiplin lagi, supaya lebih disiplin pengendaranya.
Oke, kalau pakai elektronik nggak ngerasa diawasi, Pak? Ya merasa diawasi.
Tapi kan tetap aja kita kadang ada yang lepas plat juga untuk apa namanya supaya nggak kedeteksi.
Sementara itu, baik pengguna jalan maupun Satlantas Polrestabes Surabaya mengatakan
Ada pengguna jalan yang mencoba mengakali sistem tilang elektronik dengan melepas pelat nomor kendaraan.
Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.